Direktur Utama RSPI Sulianti Saroso Muhammad Syahril menyatakan ruangan isolasi pasien positif dan pasien dalam pengawasan corona sudah penuh.
Syahril menyampaikan hal ini karena tak ingin ada kesan RSPI Sulianti Saroso menolak pasien.
Sahril menyarankan jika ada pasien baru bisa mendatangi rumah sakit rujukan lain.
Selain RSPI Sulianti Saroso, ada 7 rumah sakit rujukan lain, yaitu Rumah Sakit Fatmawati, Rumah Sakit Cengkareng, Rumah Sakit Minto Harjo, Rumah Sakit Polri Sukanto,
Rumah Sakit Persahabatan, RSPAD Gatot Subroto, dan Rumah Sakit Pasar Minggu.
Kita kan kondisikan ada 11 ruangan, ya sudah terisi 10 kemarin, bahkan 11.
Nah, saat itu pasien sudah kita alihkan ke rumah sakit rujukan yang lain.
Satu ke Rumah Sakit Persahabatan, ya, kemudian Rumah Sakit Gatot Subroto, Rumah Sakit RSUD Pasar Minggu, RSUD Cengkareng.
Kemudian Minto Harjo, dan Rumah Sakit Sukamto Bayangkara di Kramat Jati.
Terakhir Fatmawati.
Jadi bagi tolong disampaikan, jadi jangan ada kesan RSPI menolak pasien.
Karena memang kita penuh, ya nggak mungkin dia dimasukkan di ruangan yang bukan isolasi.
Sementara itu pada Kamis pagi, dua pasien dalam pengawasan dinyatakan negatif.
Satu di antaranya warga negara asing sudah dipulangkan.
Sedangkan satu pasien lagi dipindahkan ke ruang perawatan biasa.
Sementara itu masih ada 9 pasien yang dirawat di ruang isolasi.
7 orang berstatus pasien dalam pengawasan atau PDP dan 2 orang lainnya merupakan pasien 1 dan pasien 2 yang positif terpapar COVID-19.
Kedua pasien positif yang dirawat di RSPI Sulianti Saroso dalam keadaan baik.
Hasil pemeriksaan pertama negatif dan masih menunggu hasil pemeriksaan kedua yang akan diketahui hasilnya 5 hari mendatang.
Satu dari 7 pasien dalam pengawasan, 5 di antaranya pernah kontak langsung dengan pasien positif terjangkit virus corona dan 2 lainnya pernah bepergian dari negara terjangkit.